Oke, seperti yang saya janjikan tadi, kita akan kembali informasi soal Harbolnas 12.12 alias Harbolnas menawarkan promo gede-gedean.
Nggak sedikit toko online atau e-commerce. Jadi siap-siap relaksasi dulu otot-otot tubuh, jempol, pemanasan, latihan kecepatan mata juga.
Bagaimana tips mendapatkan barang idaman di tangan tanpa harus jebol tabungan? Kita akan tanya ahlinya.
Ada Mas Safir Senduk, perencana keuangan. Mas Safir, selamat malam.
Halo. Selamat malam. Tahu nggak, saya lagi berusaha melemaskan tangan-tangan otot tangan saya seperti saran Anda, Mbak Tiffany.
Yes, berarti udah siap ya? Udah siap tinggal Udah siap, udah siap.
Kantongnya juga udah siap dong berarti. Kalau saya nggak siap, belum tanggal 28 soalnya, belum gajian.
Ngomongin soal Harbolnas, Mas Safir ya. Jadi gimana nih caranya bisa mendapatkan barang idaman kita tanpa harus jebol kantong alias jebol tabungan supaya nggak rugi? Ini paling penting.
Jadi yang paling
Penting sebetulnya saya selalu bilang begini, banyak orang tanya, "Pak Safir, ini acara-acara seperti tanggal-tanggal cantik seperti ini, Harbolnas atau hal-hal macam itu tuh kadang bikin kita boros apa enggak sih?"
Saya bilang, oh enggak, kenapa? Karena acara-acara seperti ini malah harus dimanfaatkan dengan baik untuk kita bisa memenuhi apa yang menjadi kebutuhan kita.
Kenapa? Karena pada saat acara-acara seperti ini ada banyak sekali yang ditawarkan dari mulai gratis ongkos kirim lah, diskon inilah, diskon itu dan lain sebagainya.
Tinggal kita harus pintar-pintar mencari penjual mana yang pas dalam agar mereka bisa memenuhi kebutuhan kita.
Karena biasanya, Tiffany, pada saat-saat seperti ini penjual itu berdatangan dan banyak di antara penjual itu ya nggak real juga.
Kadang-kadang mereka jual barang yang kadang-kadang kualitasnya tidak sesuai dengan yang kita mau.
Jadi yang harus kita lihat yang pertama adalah nomor satu, spek barang dari yang kita inginkan betul atau tidak sesuai dengan keinginan kita, itu yang pertama.
Kemudian juga lihat yang kedua adalah review dari mereka yang sudah pernah.
Membeli, sudah pernah ada penjualan kah atau tidak.
Kalau sudah pernah ada penjualan, lihat reviewnya, puas atau tidak.
Cuma Tiffany jangan salah sangka kalau ada review yang nggak puas, kadang-kadang bisa beneran review itu nggak puas.
Atau kadang-kadang kompetitornya dia yang berusaha mengacaukan jualan dia.
Jadi hal-hal seperti ini harus dilihat baik-baik, saya pikir begitu.
Jadi apa harus memastikan being a smart buyer ya.
Nggak boleh langsung.
Apa harus kuat iman pokoknya.
Ngelihat barang-barang diskonan itu.
Jadi kalau misalnya beli barang diskon itu sebenarnya untung atau buntung?
Ini menarik ya.
Karena gini, banyak orang bilang gini, Harbolnas sih sebetulnya kita untung.
Karena ada banyak sekali diskon.
Diskon kalau 12-12 mungkin diskon 12% lah dan lain sebagainya.
kalau tujuh belas agustus diskonnya tujuh belas
Saya katakan begini, Chef Tiffany.
Kalau misalnya katakan harga barang 1 juta rupiah, diskon 30%.
Nah, pertanyaannya sekarang adalah kita sebetulnya lebih hemat atau
Nah, kalau harga barang 1 juta rupiah diskon 30%.
Saya selalu bilang begini.
Kalau Anda lagi butuh, maka Anda sebetulnya sudah hemat 30%.
Tapi kalau Anda sebetulnya lagi nggak butuh, maka Anda sebetulnya sudah lebih boros 700 ribu.
Jadi yang ini yang lucu, Tiffany.
Bahwa diskon tidak serta-merta membuat kita lebih hemat.
Tergantung kita lagi butuh atau tidak.
Kalau lagi butuh, yes, betul, kita memang jadi lebih hemat.
Tapi kalau kita lagi nggak butuh, malah sebetulnya kita malah jadi lebih boros, Tiffany.
Mas Safir tahu nggak sih ngomong kayak gini ibu-ibu di semua yang nonton sekarang teriak loh.
Pasti bilangnya nggak setuju.
Aduh, tapi suaminya semua hore katanya.
By the way, itu kan targetnya tahun ini tuh kan Harbolnasnya tadi saya tampilkan juga.
Di masa pandemi sekarang.
Kita tahu banyak juga yang menyarankan gitu.
Mas Safri kan juga pernah bilang bahwa sekarang itu yang penting coba deh gitu.
Dana tunai itu yang harus jadi priority kita kan.
Sekarang masa pandemi ini tuh susah banget.
Nah, 10 T itu tadi realistis nggak?
Gimana ngelihat bagaimana mindset orang-orang soal belanja online di masa pandemi sekarang?
Banyak saya lihat orang ketika mereka berbelanja online, mereka lebih kepada bahwa mereka melakukan belanja online itu karena mereka butuh refreshing.
Karena mungkin mereka merasa gerah di rumah melulu nih, kita nggak keluar-keluar gitu ya.
Mereka gerah, akhirnya mereka keluar.
Mereka cari udara segar segala macam.
Tapi sering kali solusi yang mereka dapatkan di luar itu kadang-kadang jangka pendek.
Ketika pulang mereka masih kegerahan.
Sehingga belum lagi mak-maknya yang puyeng karena setiap hari dia selalu mendampingi anaknya sekolah.
Sehingga saya lihat kegiatan belanja online ini lebih kepada rekreasi sih saya lihat, Tiffany.
Dan saya selalu bilang begini, bahwa sebagai manusia biasa wajar banget Anda melakukan rekreasi.
Dengan berbelanja sepanjang angkanya ya masih masuk akal, masih sangat-sangat bisa Anda jangkau.
Yang nggak asik, Tiffany, adalah rekreasinya itu adalah dengan berbelanja hal-hal yang kadang-kadang harganya di luar kemampuan dia.
Nah, itu yang repot sih, Pak.
Coba, kadang-kadang kan kita tuh suka susah gitu.
Ini curhat sedikit ya.
Memisahkan bagaimana yang sebenarnya adalah kebutuhan tapi juga kemauan.
Nah, buat orang-orang yang bentar lagi jempolnya panas nih gitu.
Butuh dan ingin itu selalu bedanya tipis banget, Tiffany.
Kayak kapas tuh tipis banget ya.
Jadi intinya begini, ketika kita melihat sebuah barang entah di mall, entah di marketplace.
Tadinya kita nggak ada niatan lihat barang itu.
Kemudian kebetulan aja kita ketemu ada satu barang.
Kemudian kita lihat speknya kok kayaknya lucu ya, segala macam lucu.
Kemudian kita pikir, ah ini kayaknya cuma keinginan.
Tapi kayaknya setelah dilihat lama-lama barang itu kayaknya udah bukan keinginan.
Kayaknya butuh deh, kayaknya saya butuh deh barang ini.
Kayak saya butuh deh barang itu.
Intinya adalah bagaimana caranya supaya kita bisa membedakan apakah sebetulnya barang itu ingin atau butuh.
Ketahuilah bahwa sekarang ada yang namanya hypnosis selling.
Jadi hypnosis selling adalah sebuah narasi yang diberikan oleh penjual kepada customer-nya.
Agar Anda, Tiffany, itu membeli bukan karena kebutuhan, tapi karena emosi.
Kata-kata seperti apa?
Kalau Anda mau terlihat lebih cantik, Anda harus pakai kerudung ini.
Karena kerudung ini membuat Anda terlihat lebih cantik.
Kalau Anda pakai kerudung ini, Anda akan terlihat seperti artis ini atau artis itu yang sudah pernah pakai kerudung yang sama.
Itu ada fotonya ya.
Intinya adalah penjual berusaha masuk ke otak kita sebelah kanan emosi.
Pertanyaannya sekarang adalah apakah kita nggak boleh belanja karena emosi?
Boleh banget Tiffany, karena kita manusia biasa.
Tapi yang salah adalah kalau kita tidak melibatkan akal sehat kita sama sekali.
Jadi intinya begitu kita melihat penawaran barang yang sangat menarik di marketplace, tetap libatkan akal sehat Anda.
Kalau saya dari semua rangkuman ini.
Aja nanti malam.
Sampai besok seharian.
Jadi nggak tergoda.
Senduk sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.